Tapi saya mohon, hentikan pertengkaran antara Mbak Marta dengan istri saya.
Setidak-tidaknya kalian berdua mau membicarakan kemungkinan-kemungkinan.
Edo untuk jadi tangan kanannya Indi.
Ya, tapi berapa lama?
Mungkin sampai Indi sembuh.
Gimana, Mbak Marta?
Tante, Tante kenapa sih?
Tante kok marah?
Kalau misalnya Edo.
Menjadi pengganti tangan kanan Indi.
Padahal Indi kan nggak pernah bikin salah sama Tante.
Padahal sebenarnya kan Tante mestinya senang.
Kalau Edo dekat sama Indi.
Kemungkinan Edo untuk melupakan Kamila itu lebih besar.
Dan Tante nggak mau kan Edo terus hidup di dalam bayang-bayang Kamila.
Do, bener kan kamu?
Kamu udah gak ada perasaan lagi sama Kamila?
Kamu udah gak peduli sama dia.
Kamu udah benci kan sama dia, Du?
Tuh kan, Tante. Tante dengar sendiri kan?
Tante semestinya senang, Tante.
Oke, saya akan izinkan Edo menjadi pengganti tangan kanan kamu.
Sampai tangan kamu itu sembuh.
Tapi itu bukan berarti saya bisa memaafkan Fadil dan keluarga kamu, Ambar.
Kalau sampai kamu memperdayakan anak saya lagi, Edo.
Saya akan mengambil jalur hukum.
Maaf Bu Farah, lowongan untuk asisten supervisor baru saja terisi kemarin.
Jadi saya tidak diterima ya, Pak?
Iya Bu Farah. Saat ini satu-satunya lowongan yang masih tersedia hanya petugas customer service untuk melayani konsumen lewat telepon.
Kalau begitu, saya ditempatkan di customer service saja, Pak ya.
Saya bersedia kok, Pak.
Baiklah, Bu, kalau memang Ibu bersedia, hari ini juga saya akan usulkan pada atasan saya.
Terima kasih banyak ya, Pak.

Edo untuk melupakan Kamila itu.
Kan kamu udah gak ada perasaan lagi sama Kamila?
Kamu udah gak peduli sama dia.
Kamu udah benci kan sama dia, Do?
Iya, lo bener, Di.
Makanya kalau kerja jangan sambil melamun.
Nggak apa-apa, itu wajar kok.
Ibu-ibu hamil itu suka ngelamun.
Mikirkan bayinya yang bakal lahir.
Ibu juga dulu ngalamin kok.
Tapi kan Bu, kerjaan saya belum selesai.
Tidak apa-apa, nanti Ibu suruh orang lain gantikan kerjaan kamu ya.
Ya udah, Mila taruh sapunya dulu ya, Bu.
Ya Allah, mudah-mudahan saya diterima di kantor ini.
Astagfirullahaladzim.
Pak. Eh.
Kamu bisa tolong ibu ini ya?
Mari Bu, saya bantu.
Suara itu seperti suaranya Mas Haris.
Enggak, itu nggak mungkin, Mas Haris.
Ibu nggak kenapa-napa, Bu?
Enggak kenapa-napa, Mbak.
Terima kasih ya.
Ini berkas pelamar calon customer service.
Ada tiga kandidat menurut saya cukup potensial.
Saya lihat dulu ya.
Yang ini oke?
Maaf Pak, ini baru saja saya terima.
Tapi menurut saya cukup potensial, Pak.
Maaf.
Pak Haris.
Pak Haris ditunggu di ruang meeting sekarang segera, Pak.
Oh iya, sebentar ya.

Saya harus meeting dulu.
Jadi keputusan tentang pelamar ini saya serahkan sama Bapak. Kalau Bapak setuju,

Karena kamu sudah nemani ibu belanja ke supermarket, ibu ingin belikan kamu obat penguat kandungan.
Masya Allah, Ibu, nggak usah.
Kamila nggak mau ngerepotin ibu, nggak usah ya, Bu ya.
Eh, nggak boleh ditolak. Nggak baik loh menolak pemberian yang tulus.
Kamu terima ya.
Gitu dong, jangan sungkan sama ibu.
Tolong obat penguat kandungan dua strip ya.
Selamat.
Siang, Mbak. Siang, Mbak.
Obat buat pusing-pusing apa ya, Mbak?
Sebentar ya, Ibu, saya ambil.
Mbak ya, terima kasih. Yuk Kamila. Ya, Mbak ya, terima kasih.
Ibu, ini obatnya.
Totalnya 35.000, Ibu.
Kamu tahu nggak?
Hari ini ibu senang.
Sekali bisa jalan sama kamu.
Jalan sama cucu sendiri.
Memangnya ibu nggak punya cucu?
Dianya terlalu sibuk.
Gak punya waktu untuk eyangnya.
Tiap hari pulangnya larut malam.
Papahnya juga begitu.
Ibu selalu sendiri di rumah.
Ke mana-mana juga sendiri.
Ibu senang sekali hari ini.
Ibu anggap kamu.
Dan kamu boleh panggil ibu.
Ini merupakan kehormatan besar bagi saya.
Terima kasih, Mila.
Mau mampir ke rumah saya dulu nggak?
sampai jumpa lagi
Apa?
Bu.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Saya harus kembali ke restoran.
Setengah jam lagi saya sampai.
Ibu nggak jadi mampir ke rumah kamu.
Ibu harus segera kembali ke restoran.
Ada keperluan mendadak.
Dan berkenalan dengan mama kamu ya.
Iya, nggak apa-apa kok, Bu.
Kan masih banyak waktu.
Benar lah, Ma.
Kalau memang mama masih nggak percaya,
Besok Mama datang aja ke restoran.
Biar Kamila kenalin sama beliau.
Lagi pula tadinya beliau juga mau kenalan sama Mama.
Udah turun dari mobil.
Tapi dapat telepon.
Akhirnya beliau harus pergi.
Iya, Mama percaya sama kamu.
Tapi ingat ya pesan Mama.
Jangan pernah kamu macem-macem.
Nanti keluarganya Fadil marah lagi sama kamu.
Fadil udah tahu kamu datang ke sini.
Kak Fadil tahu kok.
Tadi Mila udah telepon Kak Fadil.
Kak Fadil juga bilang dia mau jemput Mila di sini.
Kita masuk, Nina. Kamu.
Kemarin kamu mau ngomong apa sama aku?
Aku butuh bantuan kamu, Alena.
Kamu butuh uang.
Taufan yang sekarang.
Sama sekali nggak butuh uang.
Terus kamu butuh bantuan apa dari aku?
Aku butuh kamu.
Untuk menyelidiki seorang gadis.
Yang bernama Livi.
Kenapa sih sama nama itu?
Kamu jangan marah dulu, Alena.
Ada yang aneh dengan semua ini.
Jadi gadis yang bernama Livi itu.
Tapi entah kenapa.
Fadil malah mau menikahi Kamila.
Yang jelas-jelas adalah sahabat Livi.
Dan kalau memang
Gadis itu sudah meninggal.
Apa kematiannya ada hubungannya dengan semua ini?
Terus apa untungnya aku nyelidikin semua ini?
Apa hubungannya sama